Hingga 30 Juli 2022, sebanyak 237.088 tenaga kesehatan di Jawa Timur.
Telah dilakukan vaksinasi COVID-19 dosis ketiga.
Mereka akan menjadi sasaran vaksinasi dosis keempat atau booster kedua.
Kota Surabaya menjadi salah satu daerah di Jawa Timur yang melaporkan kesiapan.
Dan akan melakukan vaksinasi dosis keempat bagi SDM kesehatan pada 6 hingga 7 Agustus mendatang.
Adapun vaksinasi itu dikoordinasi oleh organisasi profesi dan rumah sakit.
Ini alhamdulillah kemarin sudah kita pastikan P-Care untuk nakes untuk vaksinasi keempat itu sudah terbuka. Jadi insya Allah mulai besok hari Sabtu itu sudah mulai akan dijalankan secara bersama-sama. Dan ini untuk di daerah-daerah seperti di Surabaya, besok hari Sabtu itu akan dilaksanakan bareng-bareng oleh IDI sama Pemkot Surabaya, lalu di FK UNAIR juga akan dilaksanakan juga di Grabig Iptek Dok UNAIR, lalu di daerah-daerah masing-masing mereka juga menyesuaikan dengan ininya ya, dengan dinas kesehatan masing-masing.
Dan ID masing-masing untuk penjadwalan dari pelaksanaan booster.
Berdasarkan data dari Satgas Penanganan COVID-19 Jatim,
Penggunaan vaksinasi dosis ketiga tenaga kesehatan di Jawa Timur didominasi merek Moderna.
Dan antibodi vaksin booster Moderna akan menurun setelah 6 bulan.
Selain itu, vaksinasi booster kedua perlu dilakukan seiring peningkatan kasus COVID.
dan kemunculan vaksin booster
Dan kemunculan subvarian Omikron.
Apalagi sudah muncul varian-varian baru yang pastinya bisa saja jenis virusnya.
Bisa berbeda dengan antibodi antigen yang terbentuk dengan vaksin yang sebelumnya.
Sampai sejauh ini kami masih diakomodir sama rumah sakit.
Sehingga dari rumah sakit sendiri yang akan memberikan jadwal kepada kami nakes.
Sementara terkait pemberian izin penggunaan darurat vaksin booster pertama Pfizer.
Pada kelompok usia 16 hingga 18 tahun oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Disambut baik siswa sekolah menengah atas.
Meski belum ada aturan teknis pelaksanaannya.
Namun bagi siswa, vaksin bisa melindunginya dalam pembelajaran tatap muka.
Saya sebagai anak yang udah kelas double.
Nah, kelas 12 itu waktu yang sangat penting dan krusial untuk siswa-siswi kelas 12 itu.
Biar bisa fokus ke UTBK dan SBMPTN dan lain sebagainya.
Nah, kalau misalnya kita harus online lagi.
Itu akan merubah benar-benar semuanya dari sistemnya.
Dari cara gurunya itu mengajar ke murid-muridnya.
Adapun stok vaksin di Jawa Timur yang bisa digunakan sebagai dosis ketiga dan keempat.
Adalah sebanyak 472.063.